Di kantor Anda juga sama, harap-harap cemas hari ini.
Lantas seperti apa aturan tentang THR?
Bagaimana serapan belanja dana THR?
Musim THR tiba.
Saya ulas lebih lengkap untuk Anda sore hari ini.
Kita lihat terlebih dahulu.
Langsung grafisnya sumringah ya.
Karena mau nerima uang.
Di belahan dunia mana pun ketika Anda mendapatkan uang pasti akan gembira.
Ini adalah aturan dasar.
Kita akan bahas terlebih dahulu.
Ini merupakan salah satu turunan dari Undang-Undang Nomor 13 Tahun.
Tampaknya turunannya adalah Permenaker nomor 6 tahun 2000.
Sebelumnya, sebelum ditandatangani peraturan ini,
Kita lihat bahwa yang mendapatkan tunjangan hari raya.
THR hanya berdasarkan masa kerja.
Artinya yang sudah bekerja 12 bulan ataupun 1 tahun.
Tapi dalam Permenaker nomor 6 tahun 2016 diperbarui.
Jadi bagi Anda yang baru bekerja baru 1 bulan, 2 bulan.
Atau paling tidak kurang dari 12 bulan.
Atau kurang dari satu tahun.
Jangan khawatir, Anda tetap berhak mendapatkan.
THR meskipun berdasarkan aturan minimal satu bulan Anda sudah bekerja.
Lalu Anda mendapatkan THR proporsional.
THR proporsional nanti akan lebih detail.
Kita bisa menghitung bersama berapa yang kira-kira akan Anda dapatkan.
Namun apabila Anda sudah bekerja selama 12 bulan ataupun 1 tahun.
Maka Anda berhak mendapatkan THR satu bulan upah.
Jadi kalau belum Anda 12 bulan.
Berdasarkan aturan sih tidak bisa.
Tapi kalau Anda bisa bernegosiasi dengan bos Anda.
Oke lah, kasih lah ya satu bulan gaji.
Yaitu menjadi approachment yang
Menjadi sebuah pendekatan lain.
Tapi berdasarkan aturan harusnya Anda mendapatkan THR yang proporsional.
Dan memang kesepakatan antara pekerja dan perusahaan dalam hal ini juga tidak lepas.
Jadi ada kesepakatan bersama.
Namun ini menjadi salah satu acuan nasional.
Ketika kita berbicara mengenai uang THR ataupun tunjangan hari raya.
Kita lihat tadi Hanif Dhakiri begitu semangat memberikan THR.
Lalu kita lihat bagaimana menghitung nilai THR.
Apabila masa kerja Anda tadi misalnya baru 1 bulan.
Rumusnya atau formulanya adalah masa kerja dikali dengan upah Anda satu bulan.
Nanti dibagi dengan 12 bulan.
Jadi 12 bulan itu adalah referensi dari satu tahun.
Jadi itu merupakan pembagi.
Jadi ketika Anda baru bekerja satu bulan.
Anda bisa menjadikan ini sebagai salah satu variabel.
Anda kalikan dengan upah Anda satu bulan.
Misalnya upah Anda adalah 1 juta.
Maka Anda bagikan ke 12.
Artinya Anda hanya mendapatkan sekitar 100 ribu rupiah.
Jadi begitu seterusnya.
Berapa lama Anda sudah bekerja ini?
Kemudian Anda masukkan upah Anda satu bulan.
Kemudian Anda bagikan pembaginya dengan 12.
Jadi 12 ini menjadi referensi dari satu tahun.
Menjadi pembagi utama.
Jadi begitu seterusnya.
Ketika Anda sudah 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan.
Selanjutnya sampai misalnya 10 bulan atau 11 bulan.
Dan ini menjadi salah satu formulasi.
Sehingga kita bisa menghitung bersama.
Hati-hati kalau kurang.
Langsung ditanyakan pada HRD-nya.
Oke, selanjutnya kita lihat bagaimana aturan.
Mengenai waktu pemberian THR maksimal.
Ini pasti paling ramai dibicarakan.
Kapan sih? Kapan sih?
Di kantor semuanya pasti.
Udah cair belum? Udah cair belum? Gitu.
Dan ini merupakan salah satu aturan dasar.
Itu diberikan H.
Apabila kita berasumsi bahwa Hari Raya Idul Fitri.
Jadi H-7 pada hari raya keagamaan.
Bila kita berasumsi bahwa hari raya akan jatuh pada 6 atau 7 Juli.
Maka proyeksinya itu akan.
Paling lama perusahaan memberikan di tanggal 28 atau 29.
Ini biasanya rata-rata untuk yang gajian di tanggal ini ya.
Juni ya, jadi ini jadi double.
Jadi ada di sekitar 28 hingga 29 Juni.
Jadi emang asik sih kita dapat double.
Tapi biasanya kan.
Wah, kelamaan ya, nanti selnya udah habis barang-barangnya.
Atau keperluannya nanti kalau makin lama.
Makin banyak dong antrian di kasir gitu.
Tapi paling tidak.
Kalau bisa janganlah sampai terlalu dekat ya.
Jadi memang sudah ada range waktu perusahaan menggelontorkan dana yang sudah disiapkan.
Hak dari karyawan tersebut.
Tapi paling tidak ini menjadi aturan dasar.
H-7 sebelum Hari Raya Idul Fitri.
Seluruh karyawan harus sudah mendapatkan THR.
Pengusaha yang terlambat membayar THR kepada pekerja.
Jadi ada dendanya.
Kalau mereka terlambat.
Lebih dari H-7.
Dari total THR harus dibayar sejak berakhirnya batas waktu kewajiban pengusaha.
Untuk membayar 7 hari sebelum hari raya keagamaan.
Dan pengenaan denda tersebut tidak menghilangkan kewajiban pengusaha.
Untuk tetap membayar THR loh.
Kepada buruh mereka.
Jadi ini pengusaha yang tidak membayar THR kepada pekerja atau buruh.
Juga bisa dikenai sanksi administratif.
Ada beberapa hal seperti teguran tertulis.
Kemudian ada pembatasan kegiatan usaha.
Kemudian ada juga penghentian sementara.
Sebagian atau seluruh alat produksi.
Dan jangan lupa ada juga pembekuan kegiatan usaha.
Jangan sampai perusahaan Anda mengalami hal serupa.
Karena kita hubungan kita enak sama enak ya.
Perusahaan jalan, kita juga dapat THR.
Jadi semua senang.
Lalu selanjutnya kita lihat ini adalah tips menghemat THR.
Biasanya ketika masuk.
Ada banyak sekali kebutuhan-kebutuhan.
Nah, dari situs essentials.co.za kita lihat bagaimana beberapa hal.
Tips yang bisa Anda ikuti ketika Anda sudah menerima full.
Nah, ini dia.
Pertama, Anda membuat rencana.
Ingat, Anda harus tahu prioritas mana yang harus Anda keluarkan terlebih dahulu.
Harus yang pertama apa dulu?
Kita mau buat apa dulu?
Apakah kita mau pertama mungkin ada yang ingin cat rumah ya.
Biasanya di Indonesia itu menjadi salah satu hal yang utama.
Lalu kita buat susunan 1, 2, 3 mana yang paling utama.
Itu duluan yang di checklist.
Lalu kita lihat bayar utang jangka pendek.
Bagi Anda yang mungkin dapat ada porsi yang cukup untuk membayar utang jangka pendek, segera lunasi.
Karena akan menjadi tumpukan kalau Anda tetap menunda-nunda.
Lalu pertimbangkan rencana jangka panjang.
Jadi jangan lupa harus ada alokasi untuk jangka panjang.
Dan jangan lupa ada porsi untuk menabung.
Jangan sampai tidak menabung.
Sisakan misalnya 10 juta, Anda menabung misalnya 1 juta.
Dan ada lagi untuk kebutuhan darurat.
Jadi harus ada.
Alokasikan lagi misalnya berapa persen,
Persen dari total THR yang Anda terima.
Dan jangan lupa beli hal yang Anda inginkan.
Iya dong, kapan lagi udah dapet THR.
Masa hal yang kita impi-impikan sejak lama nggak bisa.
Kita harus beli hal yang kita inginkan.
Berwisata juga bisa menjadi hal yang bisa kita beli dengan THR.
Setelah kalau misalnya menjelang ataupun menjelang atau pasca Lebaran agak rame.
Situasinya orangnya sangat ramai.
Kita mundurkan ke belakang dan kita.
kita mau berwisata lagi
Kita mau berwisata ke mana?
Jadi kita happy setelah kita kerja setahun dapat THR.
Lalu saya sedikit membahas mengenai serapan dana lebaran.
Dan untuk Bank Indonesia sendiri pada tahun ini menyediakan sekitar 160 triliun rupiah.
Jadi ini adalah proyeksi dana beredar yang akan ada pada Ramadan dan juga Lebaran.
Dan ini mencatatkan kenaikan dari tahun lalu yang 140 triliun rupiah.
Salah satunya adalah karena adanya pencairan gaji ke-13 dan 14.
Dari pemerintah untuk PNS, TNI, dan juga Polri.
Kita lihat berdasarkan wilayah, mana wilayah yang paling banyak mengeluarkan ataupun juga menyerap dana lebaran tersebut.
Jabodetabek berada pada posisi pertama.
Triliun rupiah ada di wilayah ini.
Berarti kita paling hobi belanja.
Lalu selanjutnya diikuti oleh Jawa Tengah dan Yogyakarta.
Lalu diikuti dengan Jawa Timur 19.
sembilan belas sembilan triliun rupiah
Bali dan Nusa Tenggara ada pada posisi keempat dengan 6,6 triliun rupiah.
Jadi paling ramai di sini.
Jangan-jangan Jakarta ataupun Jabodetabek meskipun juga memang paling banyak ditinggalkan oleh para orang-orang yang memang merantau ke Jakarta.
Tapi mungkin saja tidak lama mereka balik lagi ke Jakarta untuk menikmati hal tersebut.
Hari ini berkaitan juga dengan ulang tahun.
Bapak Joko Widodo Dirgahayu ulang tahun yang ke-50.
Dan hari ini ada kado istimewa.
Karena ternyata pemerintah juga menyiapkan gaji ke-13 ataupun THR dalam hal ini.
Dengan gaji ke-14 yang diproyeksi akan cair pada Juni dan Juli.
Hari ini presiden berulang tahun.
Saya tidak melihat beliau.
Saya mengikuti beliau di beberapa medsos yang beliau punya.
Belum ada ucapan ataupun respon dari begitu banyak.
Dan jangan lupa.
Trending topic hari ini juga adalah hashtag Happy Birthday Jokowi ke-55.
Jadi hari ini menjadi trending topic.
Dan ternyata presiden kita mendapatkan hadiah juga.
Sebagai bagian dari PNS, pegawai negeri sipil, beliau akan mendapatkan THR dan gaji ke-14.
Saya sebenarnya agak penasaran.
Untuk seorang presiden, THR dan gaji ke-14 kira-kira akan digunakan untuk apa?
Tapi paling tidak hari ini adalah hari istimewa.
Untuk Presiden Joko Widodo.
Tapi juga untuk kita semua.
Karena kita sebentar lagi mungkin akan mendapatkan tunjangan hari raya.
Tadi jangan sampai kebablasan.
Apalagi perempuan ya.
Seperti saya suka kebablasan biasanya kalau belanja.
Tapi paling tidak ada sebuah filosofi profesionalisme dalam THR.
Meskipun Indonesia menjadi satu-satunya negara yang memberikan THR.
Tapi paling tidak setelah kita mendapatkan THR.
Kita harus tunjukkan bahwa kita adalah seorang profesional.